Laut Cina Selatan di mana Indonesia memiliki zona ekonomi eksklusif kembali tegang.
Laut yang diprediksi memiliki cadangan minyak dan gas 7.000 triliun rupiah itu menjadi rebutan.
Tiongkok dicurigai mengincar kawasan tersebut untuk mendapatkan sumber energi baru.
Dalam diskusi di kanal YouTube Korps Alumni Himpunan Mahasiswa Islam Rabu siang,
Beberapa pengamat mengingatkan pemerintah Indonesia untuk melakukan strategi geopolitik.
Pemerintah didorong untuk memperhatikan perkembangan situasi Natuna.
Nilai bruto minyak Blok Natuna itu sekitar 7.112 triliun.
Jadi saya kira ini sangat besar.
Nah, masalahnya yang besar ini kita peduli nggak untuk menjaga.
Sebaliknya Cina itu sudah menjadikan ini sebagai target untuk memenuhi kebutuhan energi yang terus meningkat di dalam negerinya.
Menurut Marwan, kandungan minyak dan gas di Blok East.
Natuna yang ditemukan pada 1973 namun tidak kunjung dieksploitasi disebabkan kandungan CO2 yang terbilang tinggi.
Tidak ada negara investor yang mau membantu Indonesia tanpa dukungan insentif pajak pemerintah.
Natuna perlu digerakkan untuk menunjukkan kedaulatan negara.
Direktur Eksekutif Global Future Institute Hendrajit mempunyai pandangan hampir senada.
Menurutnya, menghadapi ekspansi kebijakan One Belt One Road Tiongkok, Indonesia perlu pendekatan strategi.
indonesia melalui natuna bisa menjadi pemerintah yang lebih baik
Bisa menjadi epicentrum Asia Tenggara bagi kebijakan jalur sutra baru negara tirai bambu.
Indonesia tidak perlu reaktif.
Jadi sebetulnya kita dalam posisi yang cukup strategis menjadi epicentrum minimal di ASEAN.
Di dalam membangun bargaining atau yang disebut balancing strategi itu.
Nah, di dalam konteks ini memang sangat masuk akal atau sah-sah saja ketika sebagai epicentrum ini.
Kita juga membuka opsi opsi dengan negara negara lain.
Indonesia yang masih kekurangan alat utama sistem persenjataan atau alutsista maritim.
Tentu perlu berpikir dua kali menghadapi Tiongkok.
Menurut pengamat pertahanan Connie Rahakundini, apabila Indonesia mengambil langkah konfrontasi,
Maka pemerintah perlu menyediakan sejumlah alutsista yang ideal.
Jadi pertanyaannya, Indonesia tuh mau ke mana?
Coba ulangi lagi pertanyaan kepada diri kita sendiri.
Mau jadi ruling power kah? Mau jadi rising power kah?
Atau tetap mau menjadi emang gue pikirin power?
Jangan kaget-kaget terus tiap saat ada kejadian gitu.
Nah, kalau kita mau jadi ruling power, kita mesti punya sistem thinking.
Berpikir negara ini mau ke mana sih dengan misalnya menjadi visi poros maritim dunia.
Visinya itu mesti jelas.
KONI masih memberikan pilihan lain bagi Indonesia, berkompromi dengan diplomasi.
Menurutnya, menghadapi Tiongkok yang semakin superpower tidak cukup dengan perdebatan perlu tidaknya pengadaan alutsista.
Jalan tengah menurut Connie adalah berkaca pada historical claim.
Atau cerita sejarah tentang hubungan harmonis Nusantara dengan Tiongkok pada masa lalu.